Mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo hari ini menghadapi sidang pembacaan putusan terkait kasus suap ekspor benur.
Politisi Gerindra ini divonis 5 tahun penjara dan denda 400 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Majelis hakim juga menjatuhkan pidana tambahan berupa pencabutan hak dipilih dalam jabatan selama 3 tahun.
Sore ini kita akan langsung membahasnya bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada Waldus Situmorang, kuasa hukum Edi Prabowo. Selamat sore Pak Waldus.
Selamat sore, Mbak.
Dan Kurnia Ramadana, peneliti ICW. Selamat sore, Mas Kurnia.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, saya mau ke Pak Waldus terlebih dahulu. Pak Waldus, Majelis Hakim sudah menjatuhkan vonis kepada klien Anda.
Bagaimana respon ataupun tanggapan dari klien Anda atas vonis majelis hakim ini, Pak Waldus?
Baik, baik, Pak. Pertama, ini agak
Ya, silakan Pak Waldus.
Bahwa keputusan itu tidak diambil secara bulat.
Karena itu ya. Nah.
Hakim anggota satu menyatakan bahwa pasal yang didakwakan atau dituntut pasal 12A.
Tidak terbukti secara sah dan meyakinkan.
Bahkan beliau itu.
Pak Waldus, kami tidak begitu mendengar suara Anda, tampaknya ada kendala komunikasi.
Saya mau langsung tanya ke Mas Kurnia dari ICW.
Mas Kurnia, kalau menurut Pak Waldus sebagai kuasa hukum dari Edi Prabowo menilai bahwa vonis ini tidak diambil secara bulat oleh majelis hakim.
Bagaimana ICW melihat vonis ini?
Apakah memang vonis ini sudah sesuai memenuhi ekspektasi karena sesuai dengan tuntutan JPU?
Ya, ada dua hal ya Mbak Rifana.
Yang pertama, tanggapan atas statement Pak Waldus tersebut.
Putusan sudah dijatuhkan, suara mayoritas hakim telah memutuskan bahwa Edi Prabowo divonis 5 tahun.
Yang kedua, di ICW sendiri itu tidak.
Untuk dijatuhkan kepada Edi Prabowo, semestinya vonis itu lebih berat.
Jadi apa yang dipertimbangkan oleh hakim.
Apa yang terbukti oleh majelis hakim.
Hakim mengatakan terbukti secara sah dan meyakinkan.
Menerima puluhan miliar dan puluhan ribu US dollar sebagai tindak pidana suap.
Kenakan pasal 12 huruf A.
Kita cermati pasal 12 huruf A itu minimalnya 4 tahun.
Maksimalnya 20 tahun bahkan bisa dihukum seumur hidup.
Sangat ringan sekali dan sangat melukai hati publik.
Pak Waldus, kalau menurut ICW harusnya dihukumnya atau divonisnya jauh lebih berat.
Daripada tuntutan JPU begitu ya.
Tapi akhirnya tadi majelis hakim sudah memvonis sesuai dengan tuntutan JPU.
Saya mau tanya, klien Anda sudah memutuskan untuk mengajukan banding atau tidak, Pak Waldus?
Tadi sesuai dengan apa yang disampaikan oleh terdakwa Bapak Edi Prabowo.
Masih dalam verifikasi.
Karena undang-undang memberikan waktu pikir-pikir selama 7 hari. Oke.
Anda sebagai kuasa hukum akan merekomendasikan untuk mengajukan banding terhadap vonis majelis?
Ya, Anda sebagai tim kuasa hukum.
Apakah akan merekomendasikan kepada Pak Edi Prabowo untuk mengajukan banding?
Terhadap putusan majelis ini, terhadap vonis?
Tentu selaku kuasa hukum tidak bisa kita mengambil secara buru-buru.
Harus bertukar pikiran dengan beliau.
Karena waktu berpikir-pikir itu kan selama 7 hari, Mbak.
Sedangkan ini kan baru diputuskan.
Nah, kita mau lihat nanti setelah mendapat putusannya.
Baru nanti kita melihat kira kira kelemahan kelemahan dan lain.
Sehingga kita bisa bersikap apakah banding atau tidak.
Kalau dari terdakwa ataupun dari tim kuasa hukum masih pikir-pikir karena diberi waktu 7 hari.
Kalau menurut ICW sebaiknya tim jaksa penuntut umum mengajukan banding atas vonis ini?
Iya, sebaiknya memang melakukan banding.
Tapi realitasnya hari ini kita bisa merujuk pada tuntutan KPK.
Tuntutan KPK itu pun janggal.
Gunakan pasal yang sama dengan pasal yang terbukti oleh majelis hakim.
Tapi tuntutannya sangat ringan.
Hanya 1 tahun di atas pidana minimal, yaitu 5 tahun penjara.
Dan dalam proses persidangan pun.
Sebenarnya ada banyak kerjaan rumah KPK.
Tidak hanya banding, Mbak Rifana.
Akan tetapi menelusuri lebih lanjut.
Potensi tindak pidana pencucian uang yang dilakukan oleh beberapa terdakwa.
Yang baru saja vonis di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Saya rasa penting karena selama persidangan menurut pantauan ICW,
Cukup banyak potensi untuk bisa dikenakan.
Baik pasal 3 ataupun pasal 4 Undang-Undang Tindak Pidana Pencucian Uang.
Oke, saya mau ke Pak Waldus lagi.
Pak Waldus, ini majelis hakim juga menjatuhkan
Pidana tambahan berupa pencabutan hak dipilih dalam jabatan klien Anda selama 3 tahun.
Klien Anda bagaimana meresponnya?
Karena ini akan berpengaruh terhadap karir politik klien Anda dalam Partai Gerindra, Pak Waldus.
Kita selaku kuasa hukum tentunya sangat keberatan, Mbak.
Nah, oleh karena itu nanti kembali lagi.
Kita setelah nanti mempelajari putusan dari majelis.
Kita akan bersikap.
Oke, keberatannya di mana, Pak?
Apakah menurut Anda majelis hakim terlalu berlebihan mencabut hak politik klien Anda selama 3 tahun, Pak Waldus?
Karena sebagaimana di dalam nota pembelaan kita.
Nah, itu kita sudah keberatan.
Kita sampaikan beberapa putusan-putusan Mahkamah Konstitusi.
Terkait dengan hal hal seperti itu.
Mas Kurnia, kalau dari tim kuasa hukum.
Merasa keberatan dengan adanya pidana tambahan pencabutan hak politiknya Pak Edi Prabowo selama 3 tahun begitu.
Dan masih akan mempertimbangkan.
Kalau dari ICW menilai pidana tambahan pencabutan hak politik ini akan memberikan efek jerah.
Kepada terdakwa ataupun kepada pejabat lain?
Atau ini hanya akan menjadi angin lalu saja, Mas Kurnia?
Kalau hanya 3 tahun itu ya pasti tidak akan memberikan efek jerah.
Putusan Mahkamah Konstitusi itu membenarkan untuk bisa.
Dijatuhi pidana tambahan pencabutan hak tertentu, yaitu hak politik.
Maksimal 5 tahun.
Namun dalam kondisi ini.
Kita harus melihat lagi.
Edi Prabowo itu melakukan praktik korupsi.
Maka dari itu.
Pencabutan hak politik itu mestinya tinggi juga.
Sebagai salah satu bagian dari penghukuman.
Yang bisa memberikan efek jera yang maksimal.
Kalau menurut ICW 3 tahun pencabutan hak politik tidak akan memberikan efek jerah.
Tapi majelis juga menambah mengganjar agar Edi Prabowo dihukum membayar uang pengganti.
Senilai 9,6 miliar.
Dan 77 ribu dolar Amerika Serikat.
Pak Waldus, apakah kemudian klien Anda sanggup untuk membayar uang pengganti sebesar ini?
Pertama, saya kira Mbak, itu bukan soal sanggup tidak sanggup.
Uang sebanyak 77 ribu US dollar yang disampaikan oleh Suharjito pada waktu.
Di bulan Mei, Juni, itu sebenarnya disampaikan kepada Pak Sapri.
Selaku staf khusus beliau.
Nah, itu ada dua kali pemberian.
Pertama, pemberian pertama, dan disebutkan itu sebagai uang komitmen.
Pemberian kedua, sebanyak 26 ribu itu kemudian digunakan oleh Sapri untuk kepentingan pribadinya.
Nah, pemberian uang 77.000 itu dikaitkan dengan percepatan perizinan.
Padahal sebenarnya kewenangan perizinan itu sudah dilimpahkan ke tingkat eselon I.
Eselon di bawah.
Budidaya, Pak Slamet.
Kemudian Dirjen tangkap Pak Julfikar.
Jadi kewenangan-kewenangan untuk percepat pemberian penetapan itu telah dilimpahkan mengingat ini kan pekerjaan-pekerjaan pelayanan.
Jadi harus dipercepat.
Yang kedua, soal uang yang 24 miliar, itu kan juga sudah bisa dibuktikan.
Nah, di dalam putusan disebutkan itu adalah uang dari pemegang saham.
Dan kemudian para eksekutif.
Oke, Pak Waldus, jadi klien Anda sanggup tidak untuk membayar?
Apa merasa keberatan dengan uang pengganti sebesar 9,6 miliar dan juga 77 ribu dolar Amerika Serikat ini, Pak?
Tentu merasa keberatan karena itu memang tidak bisa dibuktikan apakah terdakwa itu menerima atau tidak.
Tidak bisa dibuktikan dan memang pada waktu di persidangan saksi Amiril itu menyatakan tidak pernah menerima.
Dan tidak pernah menyampaikan kepada terdakwa Edi Prabowo.
Gitu loh, Mbak.
Mas Kurnia, kalau menurut Pak Waldu sebagai tim kuasa hukum, kliennya Pak Edi Prabowo merasa keberatan.
Ya, karena tidak menerima uang tersebut. Tapi menurut ICW apakah vonis tambahan
Ataupun perintah majelis hakim agar Edi Prabowo mengganti uang 9,6 miliar dan juga 77 ribu dolar Amerika Serikat.
Itu bisa menutupi selama ini kerugian negara dari hasil uang suap yang diterima oleh Edi Prabowo, Mas Kurnia?
Mbak, sebelum dijawab oleh Pak Kurnia.
Saya kira saya luruskan dulu bahwa uang itu adalah bukan kerugian negara.
Bukan uang dalam kaitan dengan kerugian negara, Mbak.
Oke, silakan Mas Kurnia diteruskan.
Ya, kalau kita mendengar pernyataan dari kuasa hukum, ya sudah pasti kuasa hukum itu menginginkan kliennya itu bebas ya.
Akan tetapi kan fakta persidangan sudah menunjukkan secara clear.
Putusan dari Suharjito itu, bahkan pengakuan dari Suharjito.
Itu terbuka di persidangan.
Kalau dia tidak memberikan fee, maka proses pemberian kuota itu akan menjadi lambat.
Tadi Pak Waldus mengatakan ada dua kali penerimaan.
Sulit rasanya bagi kita untuk percaya bahwa penerimaan status tersebut tanpa sepengetahuan dari menterinya.
Tanpa perintah dari menterinya dan juga memang berdasarkan putusan tersebut terlepas dari perdebatan ICW tidak sepakat dengan vonis itu.
Tapi hakim sudah mengatakan bahwa penerimaan itu 24 miliar sekian juga 77 ribu US dollar itu terbukti secara sah dan meyakinkan.
Itu menandakan apa yang disampaikan oleh Pak Waldus tadi tidak relevan lagi karena sudah terbukti di tingkat pertama.
Itu, Mbak Rifana.
Mbak Rifana, satu lagi, kami juga menaruh concern ya ketika nanti diputuskan andainya terdakwa itu banding karena KPK rasanya sudah berat untuk banding.
Itu harus dilihat lebih lanjut proses sidang di Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Karena beberapa waktu lalu juga kita dikejutkan dengan putusan banding terdakwa lain yang dikorting luar biasa besar.
Seperti Jaksa Pinangki Sirna Malasari.
Begitu, Mbak Rifana.
Oke, nanti kita tunggu bagaimana.
Keputusan dari terdakwa Edi Prabowo dan juga tim kuasa hukumnya, apakah akan mengajukan banding atas vonis majelis hakim?
Dan kalau memang terdakwa mengajukan banding, kita harus kawal bersama bagaimana proses persidangannya di pengadilan tinggi.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Kurnia dari ICW.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Pak Waldu Situmorang, tim kuasa hukum dari Edi Prabowo, dan juga Mas Kurnia Ramadana dari peneliti ICW.
Terima kasih sekali atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.